Terapi plasma.
Plasma darah kini marak disebut sebagai opsi pengobatan pasien COVID-19.
Terapi dengan memasukkan plasma darah para penyintas ke tubuh pasien COVID-19.
Diharapkan bisa meningkatkan zat kekebalan tubuh sehingga mempercepat penyembuhan mereka.
Bagaimana cara kerja terapi plasma darah?
Lalu apakah seluruh pasien yang diserang virus corona bisa menjalani terapi ini?
Jumlah penderita COVID-19 terus bertambah baik di dunia termasuk Indonesia.
Penelitian digencarkan untuk mencari alternatif pengobatan terampuh bagi pasien COVID-19.
Salah satunya Badan Obat dan Makanan Amerika Serikat FDA.
Lembaga ini merekomendasikan terapi plasma darah dari penyintas COVID-19.
Atau pasien yang berhasil sembuh dari serangan virus corona.
Terapi ini menjadi salah satu yang berpotensi menjadi alternatif pengobatan.
Efektif. Sebelumnya Tiongkok lebih dulu mengembangkan terapi plasma bagi penyembuhan pasien korban virus corona.
Lalu apa sebenarnya plasma darah?
Menurut lembaga Eijkman, plasma merupakan bagian dari darah yang memiliki berbagai kandungan.
Termasuk zat antibodi atau zat kekebalan tubuh.
Plasma darah diperoleh ketika seseorang diambil darahnya.
Diberikan zat antikoagulan atau zat pencegah pembekuan darah, lalu dipisahkan.
Hasil pemisahan tersebut akan mendapatkan sel-sel darah merah dan cairan plasma.
Komposisi darah manusia sendiri terbagi menjadi tiga, yaitu

44% sel darah merah, dan
Menurut Direktur Lembaga Eijkman, Profesor Amin Subandrio,
Ketika seseorang terinfeksi virus, jamur maupun bakteri.
Maka tubuh akan menciptakan zat antibodi kuat yang mampu mengeliminasi penyakit.
Inilah mengapa plasma darah penyintas COVID-19 dapat diberikan ke pasien lain.
Karena sudah memiliki zat antibodi yang tinggi.
Nah, di sinilah kuncinya. Zat antibodi itu
Karena begitu powerfulnya, begitu kuatnya.
Karena dia sudah memenangkan perang kan, orang pasiennya sudah sembuh.
Kemudian kita proses dan kemudian kita berikan kepada mereka yang masih sakit.
Yang sedang dirawat karena kondisinya berat.
Dan mereka sedang berjuang untuk mengeliminasi virusnya.
Dari satu orang penyintas, plasma darah bisa diambil sekitar 500 cc.
Sedangkan setiap pasien bisa menerima sekitar 100 cc sampai 500 cc.
Tergantung kondisi pasien, apakah sesuai untuk terapi.
Dengan demikian, satu donor bisa membantu 2-3 pasien.

Ratri Anindya adalah salah satu penyintas COVID-19.
Yang bersedia menyumbangkan plasma darahnya.
Lalu jadi darahku diambil semuanya.
Lalu masuk ke mesin tersebut, plasma darahnya disaring.
Dan plasma darah itu yang berwarna putih kekuningan.
Masuk ke tabung lain.
Nah, setelah 100 cc dari plasma darah aku udah terambil.
Lalu darah merah tadi di dalam mesin itu masuk lagi ke tubuhku.
Pendonoran plasma tidak bisa sembarangan.
Selain harus dilakukan di unit transfusi darah yang tersertifikasi,
Plasma darah harus melewati tes kelayakan di laboratorium.
Sementara ini sejumlah rumah sakit telah mencoba memberikan plasma.
Untuk pasien COVID-19, namun hasilnya masih dalam pengamatan.
Anur Gewang, CNN Indonesia.
Indonesia saat ini sedang mengembangkan metode pengobatan plasma darah.
Untuk pasien COVID-19.
Di Amerika, metode ini sudah digunakan untuk mengobati pasien.
Dan saat ini banyak warga yang telah sembuh.
Ramai-ramai mendonasikan plasma darah mereka.
Pengobatan untuk COVID-19 masih belum ada yang pasti.
Tapi terapi ini disebut sebagai sebuah harapan.
Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Yang pertama ada Profesor Amin Subandrio.
Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman.
Prof Amin, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih Prof atas waktu Anda.
Saya sapa dulu narasumbernya satu lagi.
Ibu Linda Lukitari Waseso.
Ketua Bidang Unit Transfusi Darah PMI.
Ibu Linda, selamat malam.
Ibu Linda, terima kasih atas waktu Anda.
Saya ke Prof Amin terlebih dulu.
Prof Amin, sudah sejauh mana penelitian untuk plasma darah ini?
Progresnya seperti apa?
Kalau tidak salah Eijkman, RSPAD, dan Bio Farma yang terlibat.
Baik, terima kasih.
Jadi lembaga Eijkman juga sudah.
Bekerjasama dengan PMI pusat.
Bersama dengan Ibu Linda juga.
Jadi intinya adalah.
Kami ingin pertama mengidentifikasi siapa saja yang.
Sudah menjadi penyintas COVID-19 ini.
Kemudian mereka akan diundang.
Dan dipastikan bahwa mereka bersedia untuk.
Dan tentunya nanti kami bersama dengan PMI.
Memeriksa mereka mereka tersebut yang sudah berusia.
Apakah memang eligible, artinya memenuhi persyaratan.
Baik persyaratan kesehatan.
Persyaratan kandungan antibodinya.
Dan juga persyaratan kandungan virus.
Kalau masih ada di dalam darahnya.
Nah, kalau itu sudah memenuhi persyaratan,
Maka pada saat yang sudah disepakati.
Teman-teman para penyintas itu.
Para calon donor itu akan diundang ke PMI.
Ke UTD-nya, unit transfusi darah.
Untuk diambil plasmanya.
Tadi sudah kita dengar uraian sebelumnya.
Nah, jadi kalau diambilnya di UGD.
Dengan mesin aferesis namanya.
Maka pasien dalam posisi santai.
Kemudian darahnya diambil.
Dan langsung dipisahkan oleh mesin.
Nah, sel darahnya akan dikembalikan lagi.
Cara yang lama dulu memang.
Sebelum ada mesin aferesis.
Diambil darah keseluruhan.
Kemudian dipisahkan di laboratorium ya.
Kita mendapatkan plasmanya.
Tapi sekarang sudah ada mesin yang bisa langsung.
Memisahkan plasma dari darahnya.
Dan darahnya tidak terbuang.
Darahnya langsung dikembalikan lagi ke.
Dengan cara demikian.
Kita bisa mendapatkan lebih banyak plasma.
Dan juga frekuensi pengambilannya bisa lebih.
Kalau kita donor darah.
Itu biasanya kan harus 3 bulan lagi.
Baru boleh donor yang berikutnya.
Tapi kalau dengan prosedur plasma aferesis ini,
Bisa lebih sering, mungkin 2-3 minggu.
Donor tersebut sudah bisa.
Diambil kembali plasmanya.
Sehingga dengan demikian.
Bisa lebih banyak pasien yang masih.
Masih menderita infeksi itu yang bisa ditolong.
Dokter, kalau misalnya persiapannya sekarang sudah.
Mulai mendata siapa saja mereka yang bisa.
Menyumbangkan darah artinya.
Ini promising ya?
Atau memang sudah ada sebenarnya yang di treatment?
Atau diterapi dengan metode ini di Indonesia?
Mungkin di beberapa rumah sakit sudah menerapkan.
Tetapi kami pada prinsipnya menganut prinsip kehati-hatian.
Dan juga memastikan bahwa semua proses itu sudah dipenuhi.
Termasuk proses etik dan juga proses semacam legalnya.
Makanya kita juga berkoordinasi dengan Badan POM.
Dan juga dengan teman-teman dari rumah sakit.
Karena kami ingin memastikan bahwa.
Donornya itu juga aman.
Kemudian produknya juga aman.
Dan yang ketiga, pasien penerimanya juga aman.
Itu harus dipastikan.
Oke, itu harus dipastikan.
Saya ke Bu Linda sekarang.
Bu Linda sudah berkoordinasi kemudian terkait dengan.
Terapi plasma darah itu pengobatan dengan plasma darah.
Sejauh ini PMI.
Ada persiapan khusus tidak, Bu Linda, untuk hal seperti ini?
Baik, terima kasih.
Tadi sudah disampaikan Prof. Ahmin bahwa plasma konvalesen ini.
Adalah harus aman bagi pendonor.
Resipien dan komponen hasilnya itu plasmanya itu tersendiri.
Jadi memang khusus plasma konvalesen ini sebenarnya.
Bagi kami Palang Merah Indonesia.
Dasarnya adalah plasmaferesis, seperti donor reguler.
Nah, hanya plasma aferesis ini adalah bisa 2 minggu sekali.
Perbedaannya adalah pendonornya ini adalah penyintas.
Jadi orangnya sehat baru sembuh dari sakit COVID-19.
Kemudian harus melewati beberapa persyaratan-persyaratan.
Tapi ditambah dengan dia sembuh dengan 2 kali rapid test swab PCR.
Kemudian 14 hari sampai 28 hari.
Baru kita melakukan pengambilan plasma tersebut.
Jadi secara protokol kami ini melakukan sesuai dengan amanat pemerintah.
Bahwa kami melakukan di unit donor darah yang bersertifikasi.
Bu Linda, setidaknya informasi soal plasma darah di Indonesia ini.
Sudah beredar seminggu terakhir ya.
Apakah kemudian sudah ada yang mencari informasi?
Secara langsung kepada PMI soal ini?
Banyak sekali sih.
Ada beberapa rumah sakit rumah sakit yang merawat.
Terutamanya klinisi-klinisi yang ingin memberikan plasma itu kepada pasien yang dirawat.
Tapi kembali lagi yang tadi saya sampaikan bahwa untuk mendapatkan donor yang aman itu.
Harus melewati beberapa persyaratan apabila melalui kami.
Misalkan diharapkan mereka pendonor itu sudah pernah donor.
Karena kalau belum pernah sama sekali.
Dia belum pernah berdonor, melakukan plasma aferesis.
Ditakutkannya akibatnya pasien itu tidak siap di dalam tubuhnya.
Tapi kalau dia sudah biasa, ya bisa kita langsung pakai plasma aferesis.
Kemudian kalau dia perempuan bukan berarti tidak boleh.
Tapi sebaiknya dia tidak multipara atau punya anak beberapa.
Jadi memang ada beberapa kriteria dan tidak boleh ada penyakit jantung.
Kencing manis, darah tinggi.
Jadi seperti kayak kita mau donor reguler.
Hanya kalau plasma aferesis ini apabila penyintas itu memang hasilnya diperiksa melalui lembaga Eijkman.
Karena yang punya alatnya itu titer antibodinya bisa dilihat cukup baik.
Maka kita akan menindaklanjuti.
Mengambil apa, memberikan plasma konvalesen itu.
Kepada pasien dan biasanya itu adalah yang menentukan adalah klinisi yang merawat pasien tersebut.
Bu Linda, jadi prosesnya berapa lama nih?
Dari katakanlah misalnya ada nih penyintas namanya A.
Mau mendonorkan plasmanya, kemudian kan harus diperiksa dulu runutannya.
Sampai kemudian bisa keluar lampu hijau.
Oke, boleh donor plasma, itu berapa lama prosesnya?
Jadi prosesnya sih tidak.
Satu, kita hanya ngambil sampelnya dulu, ya, kita ambil sampel itu.
Kurang lebih kita periksa kurang lebih 6 jam.
Periksanya adalah seperti kita donor reguler.
Empat penyakit yang harus kita periksa ditambah dengan infeksi bakterial.
Jadi itu harus kita periksa melalui nucleic acid test dulu.
Seperti itu 6 jam.
Kemudian karena dia nunggu lama, ya sebaiknya besoknya kita ambil.
Kalau dia semuanya sudah bagus, tidak ada sakit, hasilnya juga bagus, hasil labnya bagus.
Jadi tidak perlu waktu seminggu, 2 minggu, nggak perlu.
Hari juga bisa.
Satu hari juga bisa ya, oke.
Lalu siapa saja yang bisa menerima donor plasma ini?
Ini nanti kita bahas nanti setelah jeda dengan Prof. Amin dan juga Ibu Linda.
Kita sekarang jeda dulu, tetap di sini.
Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia.
Berbincang dengan Prof. Amin Subandrio.
Yang sudah dilakukan di Amerika Serikat, saat ini Indonesia sedang mengembangkannya.
Saya ke Prof Amin dulu. Prof Amin, kalau misalnya melihat perkembangannya sekarang,
Jadi siapa saja, apakah semua pasien COVID bisa menggunakan terapi ini, Prof, atau tidak?
Baik, jadi yang diutamakan adalah pasien-pasien yang dalam kondisi berat.
Artinya terinfeksi oleh virus coronavirus, kemudian kondisi klinisnya berat.
Karena kita ketahui kondisi klinis yang berat itu disebabkan oleh
Secara tidak langsung oleh virusnya memang, tapi itu merupakan satu semacam lingkaran gitu ya.
Jadi kalau infeksi virusnya berat, maka akan terjadi kerusakan organ multiple.
Dan itu akan makin berat dan kerusakan organ itu akan menyebabkan penurunan.
Kekebalan sehingga virusnya bertambah banyak.
Jadi itu akan berputar seperti itu.
Nah, kita harus memutuskan rantai itu, memutuskan lingkaran itu.
Dengan membantu memberikan antibodi.
Antibodi dari luar yang sudah siap diberikan sehingga virusnya bisa dieliminasi.
Nah, kasus yang eligible artinya yang bisa menerima ini tentunya.
Bukan mereka yang sangat ringan, apalagi hanya untuk pencegahan itu.
Tidak boleh. Jadi plasma konvalesen ini tidak boleh diberikan untuk pencegahan.
Jadi tidak seperti vaksin biasa. Kemudian pasien-pasien yang mau secara klinis itu sudah sesuai.
Juga harus dipastikan tidak ada kemungkinan reaksi yang tidak diinginkan terhadap plasma yang diberikan.
Jadi harus ada kesesuaian. Itu yang harus di.

jadi pasien yang tidak diinginkan yang harus diberikan
Memberikan plasma konvalesen itu sepenuhnya diserahkan kepada teman-teman di rumah sakit.
Karena mereka yang melihat kondisi secara keseluruhan.
Jadi yang ingin saya sampaikan adalah penggunaan plasma konvalesen ini.
Tidak seperti obat biasa yang bisa dipakai secara keseluruhan.
Jadi ini obat pendekatan ini harus secara individual.
Jadi betul-betul disesuaikan antara donor dengan.
Resipiennya, dengan penerimanya.
Kalau sudah sesuai.
Baru bisa diberikan. Jadi tidak seperti
Menghilangkan demam misalnya, itu bisa.
Dipakai untuk semua orang. Gitu ya. Ini.
Jadi satu persatu.
Apakah plasma darah ini.
Opsi terakhir dalam.
Merupakan opsi terakhir bahkan.
Diberikan secara berdampingan.
Jadi begitu pasien kelihatan.
Sudah masuk ke dalam yang.
Kondisi berat itu sebaiknya.
Awal diberikannya agar.
Belum berlanjut. Jadi sebelum sebelum.
Ada kerusakan jaringan.
Yang luas itu sudah diberikan.
Mereka yang sudah sangat-sangat.
Berat mungkin juga harus ada pertimbangan.
Kemungkinan akan terjadi berbagai.
Komplikasi. Tapi itu semuanya.
Di rumah sakit.
Menjadi keputusan para klinisi.
Bu Linda, bagaimana dengan
Yang ingin meminta.
Plasma darah untuk pasiennya seperti apa?
Apakah PMI ada
SOP khusus atau?
Seperti biasa saja?
Permintaan donor darah.
Ya, baik. Jadi.
Seperti tadi yang saya sampaikan.
Bahwa sebenarnya prinsipnya.
Hampir sama dengan kita mau.
Berdonor darah. Hanya.
Tadi perbedaannya adalah dia penyintas.
Itu adalah yang permintaan dari.
Para klinisi yang ingin mengobati.
Berat, sedang, atau ringan.
Sehingga mereka mengontak.
Kepada kami. Contohnya.
Dari salah satu rumah sakit sudah mengontak kami.
Bersedia untuk memberikan pengobatan.
Yang sedang dirawat oleh.
Dokter yang merawat.
Atau para klinisi yang sedang merawat.
Di rumah sakit. Contohnya seperti itu.
Jadi ada permintaan.
Karena kalaupun kami
Mengumpulkan para plasma konvalesen.
Tanpa ada permintaan kan sayang.
Itunya.
Jadi tetap harus ada.
Permintaan dari rumah sakit.
Yang ingin memberikan plasma tersebut.
Kerjasama kami dengan Eijkman adalah.
Titer antibodinya cukup baik atau tidak.
Karena kalau antibodinya itu diperiksa juga.
Tidak memenuhi persyaratan.
Karena dia kan sifatnya seperti imunisasi pasif.

Antibodi yang akan makan istilahnya ya.
Seperti itu ya, Bu Linda.
Terakhir saya ke Prof Amin.
Soal terapi plasma ini kan.
Masih belum jelas apakah nanti ada rencana.
Untuk benar-benar menyampaikan.
Kepada publik bahwa ya ini berhasil.
Dan kami mohon.
Semua para penyintas.
Bergerak ke tempat.
Donor darah untuk mendonorkan plasmanya seperti
Itu atau bagaimana, Prof?
Ya, jadi saat ini.
Masih memang informasinya masih.
Masih informal sifatnya.
Minat dari para penyintas itu.
Begitu besar. Jadi antusiasme mereka.
Sangat besar untuk.
Jadi nanti ketika semuanya sudah.
Seperti tadi kami sampaikan.
Eijkman dan PMI.
Akan memastikan bahwa.
Hulunya itu semuanya aman.
Donor dan juga produknya.
Nah, kemudian saat ini.
Teman-teman di rumah sakit ini ada.
Beberapa grup dari Jakarta.
Itu sedang berembuk.
Untuk membuat protokol yang
Jadi saat ini ada beberapa rumah sakit yang
Sudah membuat protokol sendiri.
Sudah berlangsung, sudah.
2 minggu ini.
Teman-teman dari rumah sakit rumah sakit itu.
Sepakat untuk membuat.
Sehingga semua prosedur yang
Dilakukan terkait dengan plasma.
Dan itu sudah disepakati juga nanti.
Akan dibimbing oleh Badan POM.
Jadi kita semua akan mengawasi.
Mengamankan semuanya itu. Ya.
Ini harapan bagi kita, semoga ada jalan terang dalam waktu dekat. Terima kasih Prof Amin malam hari ini sudah bergabung.
Mengundang kritik. Benarkah bisa membuat pejabat
Kami bahas setelah jeda.